Menteri Perhubungan Ignatius Jonan melakukan sidak di Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dengan didampingi sejumlah pejabat PT Angkasa Pura II.
Yang rencananya akan beroperasi pada 20 Juni mendatang.
Didampingi sejumlah pejabat Kementerian Perhubungan serta PT Angkasa Pura II.
Ignatius Jonan, Menteri Perhubungan, Selasa sore mengelilingi Terminal 3 Ultimate, Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Jonan menilai masih banyak kendala rencana pengoperasian Terminal 3 Ultimate.
Seperti bangunan terminal kedatangan yang berada di lantai dasar.
Serta fasilitas penerangan dan pendingin, serta fasilitas lainnya.
Ignatius Jonan mengatakan banyak yang belum diselesaikan.
Dan belum tentu pengoperasian akan dilakukan pada tanggal 20 Juni.
Seperti penerangan jalan, check-in counter, garbarat,
Atau jembatan penghubung ruang tunggu penumpang ke pesawat yang belum rampung.
Namun pihak PT Angkasa Pura II berusaha dan menargetkan pengoperasian Terminal 3 Ultimate pada 20 Juni.
Juni mendatang. Untuk
Menampung sejumlah calon penumpang arus mudik Lebaran.
Yang baru digunakan oleh maskapai Garuda dengan rute domestik.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.